Sri dan Juli melakukan klarifikasi yang sejujurnya tidak dibutuhkan adanya klarifikasi harusnya.
Di sini kan yang melakukan huru hara gue, gak ada urusan sama mereka.
Ini apa sih tujuannya?
Gue bukan melakukan kriminal yang sekelas koruptor triliunan gitu.
Atau gembong narkoba, atau bahkan terorisme.
Gue nggak melakukan hal itu, gue hanya mengkritik pemerintah daerah Provinsi Lampung yang anti kritik.
Dan tidak menerima masukan dari masyarakat.

Gubernur bilang, oke, maaf saya terima, tapi meskipun saya sudah memaafkan, tetap ini akan kita lanjut ke jalur hukum.